Lu jangan sedih terus.
Gue punya sesuatu buat lo.
Res.
Kenapa sih lo tiba-tiba jadi baik banget sama keluarga gue?
Atas semua perbuatan gue selama ini.
Perbuatan gue selama ini banyak yang gak berkenan sama lo.
Bahkan sama keluarga lo.
Gak tahu kenapa.
Gue merasa disadarkan kalau.
Selama ini perbuatan gue sama lo tuh.
Sama-sama ya, Res.
Gue ngerasa kalau semua hinaan dan celaan itu emang.
Udah jadi bagian dari hidup gue.
Apa memang itu ya?
Beban yang dirasain sama semua orang miskin kayak gue.
Bukan gitu maksud gue.
Gue kan udah bikin lo kelewatan.
Nah, sekarang kita temenan ya, Fit.
Gue mau lo deket sama gue.
Maafin gue atas semua perbuatan gue yang pernah lo terima.
Perbuatan lo yang mana?
Kayaknya semuanya biasa aja deh.
Peristiwa di mobil aku yang hilang.
Aku yang udah nuduh bapak kamu teledor dan.
Aku yang suruh.
Lo jangan marah ya.
Gue mau jujur sama lo.
Emang lo udah tahu siapa malingnya?
Tip mobil itu gue yang cabut sendiri.
Tip mobil itu diambil orang.
Lo keterlaluan, Res.
Gue mohon lo jangan marah, Pit.
Sekarang apa yang lo minta dan apa yang lo inginkan gue bakal terima, Pit.
Lo jangan ngelakuin hal ini lagi.
Gak cuma ke gue, tapi juga ke orang lain.
Karena itu perbuatannya gak etis banget.
pertama kali gue minta maaf
Allah.
gue mau berpikir
gue mau berpikir
Apa-apa.
gue mau berpikir
gue mau berpikir
Bang.
gue mau berpikir
gue mau berpikir
Ikhlas.
gue mau berpikir
gue mau berpikir
gue mau berpikir
Bapak.
gue mau berpikir
gue mau berpikir
gue mau berpikir
gue mau berpikir
Ilaihi.
Raji'un.
gue mau berpikir
Bapak. Duh, Bu.
Bapak bawa kabar gembira buat kamu.
Cahyo kasih kamu beasiswa kuliah di sana sampai selesai.
Makasih ya, Om.
Kita harus bersyukur kepada Gusti Allah.
Anak seorang satpam.
Ibu tukang ketoprak.
Bisa kuliah di sana.
Tapi pesan Bapak.
Biar kampus itu tempat belajar.
Anak-anak orang kaya.
Kamu gak boleh minder kalau kamu disakiti mereka.
Karena kampus itu tempat menimba ilmu.
Bukan ngadu kekayaan.
Udah dong.
Jangan sedih terus.
Bokap lo kan sekarang udah tenang di sisi Allah.
Terus jangan sedih terus.
Gue punya sesuatu buat lo.
Buka aja.
Ini untuk gue.
Sengaja kacanya belum gua pasangin.
Karena gue gak tahu ukuran lo.
Kalau lo berkenan periksa ke dokter.
Eh, nggak usah, jangan.
Gue udah punya uang kok buat beli lensanya.
Tapi bingkainya bagus banget.
Makasih banyak ya.
Foto ini gue temuin di buku lo.
Emangnya lu punya hubungan khusus ya sama Rudy?
Enggak, bukan. Rudy ini teman baik gue.
Ini dong.
Yang suka lewat tuh ada tukang bakso.
jadi mau gitu
Kalau kenyataannya begitu, lo mau bilang apa?
Lo serius lo? Lo tau dari mana?
Gue itu ngeliat dengan mata kepala gue sendiri.
Mereka tuh sering jalan bareng, nonton bareng, makan bareng.
Bakalan seru nih.
Lo tuh udah ngaca belum lo tuh siapa? Berani-beraninya lo ngambil pacar gue.
Pacar lo siapa? Reza! Lo udah ngambil Reza dari gue kan?
Lo apain sih Reza sampai dia suka sama lo?
Oh, atau lo sebarin gosip di kampus ini kalau lo pacaran sama dia?
Cak, kalau ngomong tolong jangan sembarangan ya. Gue nggak pacaran sama siapa pun. Titik.
Kalau nggak pacaran, makan bareng, jalan bareng, nonton bareng, apa namanya?
Emangnya harus pacaran kalau kita mau jalan bareng, mau nonton bareng, mau makan bareng? Hah?
Kalau lo sampai pacaran sama Reza, gue bakal ganggu hidup lo. Ingat.
Tapi kalau Reza maunya sama anak tukang ketoprak itu gimana, Tante?
Apa? Reza pacaran sama anak tukang ketoprak itu?
Nggak mungkin lah sayang. Reza itu seleranya tinggi. Cuma kamu yang cocok buat Reza.
Iya, Tante, aku juga maunya sama Reza. Aku nggak mau sama yang lain.
Nggak bisa. Reza cuma pantas buat kamu. Enak aja anak itu.
Aku tuh cinta banget sama Reza, Tante.
Iya sayang, kamu tenang aja. Pokoknya Tante akan usahakan untuk Reza kembali sama kamu.
Reza tidak pantas pacaran sama anak tukang ketoprak itu. Tidak level.
Makasih, Tante. Ya udah deh kalau gitu, selamat malam ya, Tante.
Pak, ini tidak boleh terjadi.
Emang kenapa sih, Ma? Kalau Reza pacaran sama Upit, apa ada yang salah dengan anak itu?